Karena Bang Ipran sudah menyiapkan kado yang dipesan oleh Yayang Eya.
Bang Ipan yang baik hati.
Dengan sangat terpaksa.
Emang enak lu ya ditolak.
Siapa yang mau uang?
Silakan datang ke Non Ella.
Nih, mulai hari ini.
Gang Dangdut nggak bakalan kekurangan duit.
Ada urusan apa?
Ayo datang ya kemari.
Laporan lagi ke gua ya.
Doko banget lu sama duit. Nih, gua bagi.
nih lu bagi
Mau dagang, mau dagang kali, mau dagang.
Dagang kopi.
Makasih, Pole. Doain ya.
Buat operasi itu hilangin tai lalat boleh.
Dangdut tidak akan menjadi miskin.

Ngalingin jalan aja lo. Ini udah dikit apa?
Halo Cepi. Cepi, ini sepeda Mama Ella beliin buat Cepi. Belinya dari luar negeri.
Om Era keluar negeri, standby-nya di stasiun.
Cepi! Cepi!
Sep, lu masuk.
Nggak mau. Kok nggak mau gimana sih?
Hei, kerjain PR dulu.
Biarin apa dia mau nyobain sepeda baru.
Ah, ngapa-ngapa lu ah. Sepeda juga.
Eh, itu anak. Tuh didikan lu.
Suka kan?
Ya. Ya Allah, aki-aki mati dah. Ya Allah, Bang Haji.
Apa sih dah?
Ngapain Bang kemari?
Berhubungnya yang Eya udah keraya.
Bagaimana kalau kita
No.
Saya sedikit lagi dorong-dorong Mercy.
Emang mesti pergi mana lagi, ha?
Bang Ipan kerjain.
Supaya bisa dapetin Yayang Eya.
Kamu nggak suka ya?
Gak terima ya?
Coba kemarin-kemarin saya lagi jadi pembantu.
Emang kudu pergi mana lagi, hah?
Sekarang begini aja.
Kalau Bang Ipan mau ngelamar Ella.
Ella minta mahar buat lamaran.
Dengan harga yang spesial paket telur.
Yang penting mahal.
Ya, Yang, iya.
Pokoknya yang ya tunggu aja di mari, ya.
Wah, pas banget. Ya.
Oh, berani, Bang.
Sayuran sama gerobaknya boleh dibawa pulang.
Ono kayaknya bagus topinya, Bang.
yaudah ya udah ambil ambil ambil aja
Tuh ambil, ambil, ambil.
Bajunya kayaknya keren banget, Bang, warnanya sama sama Aye, Bang.
Ya, bagaimana sih masa baju juga?
Lah gue masuk angin.
Lah katanya mau kawin, bagaimana?
Ampun, tega banget lu ah.
Tapi nggak apa-apa dah.
Yang penting gua kawin ya.
Udah, sini tambahin duitnya.
Oh, no beli celananya.
Satu set, Bang.
Lah, kalau celana dibuka bagaimana urusannya?
Lah, katanya mau kawin ini bener nih.
Kawin juga kawin, tapi aurat nih aurat.
Mau duit kagak?
Bodoh amat dah.
Masuk angin, masuk angin dah.
Ampun dah, gerobak dorong gerobak.
Akhirnya gue jadi kawin.
Tapi cukup kagak ya?
Ya ampun lah kalau kagak cukup gua begini.
Ya ampun ah.
ya ampun lah
Gue jadi malu.
Gua jadi kagak nahan begini nih.
Begini, Yayang Eya.
Bang Ipran memberanikan diri untuk datang kemari.
Karena Bang Ipran pengen banget ngelamar Yayang Eya.
Karena Bang Ipran sudah menyiapkan.
Kado yang dipesan oleh Yayang Eya.

Lamaran abang. Ella tolak. Ditolak. Pamang enak lu ya ditolak ya. Yang tega.
Bukan roti buah.
Pokoknya.
Ella nggak mau dilamar.
Lu marah ke gue, no. Emang enak. Siau.
Sih.
bukan roti buaya
Uang kali ya.
pokoknya kalo bukan sepatu emas
Lu bedumel aja.
Gua sedih nih, Be. Gara-gara si Ella.
Tapi untung, Be, gue punya laki kayak lu yang mau ngibur gue.
Gua kemari bukan menghibur lu.
Gua mau ngajuin talak, Mak.
Gua ngajuin talak sama elu.
Be, lu bener-bener kebangetan lu, Be. Gua mau bunuh diri,
Duniaku. Kenapa?
Dam dam dam dam.
Sendal gua ke mana ya?
Dia ada di sini.
Nenek Grandong lagi nyanyi di situ.
Tuh. Orang lakinya.
Dasar bini ya.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.